Ketemu lagi. Kau, bukannya kemarin kau sudah kukalahkan? Aku hidup kembali dan menjadi lebih kuat.
Kamu bilang cincin ini bahaya? Gak mungkin. Atau jangan-jangan kamu mau mencuri cincin kami? Iya.
Kalau kalian pakai cincin itu, kalian bisa dikendalikan sama monster.
Flesia. Satria Garuda satu lagi.

Aku sudah menantikanmu.
Sepertinya kita sampai di garis finish bersamaan.
Jadi siapa yang akan mendapatkan kekuatan ini?
Apa kita tentukan di sini?
Bertarung secara sportif.
Ini adalah.
Senjata untuk menaklukkan Satria.
Topeng besi, sebenarnya apa tujuanmu?
Death Phantom yang mendapatkan senjata baru akan menjadi kuat.
Mari kita gabungkan kekuatan kita dan bertempur melawan mereka.
kau bul learners
suara musik teralih jadi fakta
Jangan! Berbahaya! Kembali!
Lagi, siapa pun.
Siapa pun yang menang akan menjadi tangguh.
Bergabunglah denganku, Bima X.
Apa? Bergabung denganmu?
Pemenangnya pasti aku.
Akan sekuat apa pun lawanku, aku tidak akan pernah meminjam kekuatanmu, topeng besi.
Siapa yang bilang akan meminjamkan kekuatan kepada Satria?
Kalianlah yang akan menjadi kekuatanku.
Jalan menuju kemenangan hanya satu. Kalian tunduklah padaku dan menjadi kekuatanku.
Demi kemenangan aku harus membuang kehormatanku sebagai satria, katamu.
Ya atau tidak?
Jawabannya adalah ini.
Kau tidak menjawab dengan semestinya.
Bertemu lagi.
Bukannya kemarin kau sudah kukalahkan?
Aku hidup kembali dan menjadi lebih kuat. Jika
Akan Tuan Rexor memberikanku dua Power Stone sintetis pada serpihan tubuh.
Ternyata lebih berbahaya dari yang aku pikirkan. Untuk membalas kebaikannya.
Pula, terimalah pembalasan dendamku. Reza, serahkan mereka padaku.
Kamu selamatkan wanita itu.
Lebih bagus kalau dia sudah lari.
Iya, ayo kita kalahkan mereka.